Ya, sementara itu ada sebuah bis antar provinsi.
Rabu siang mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Lintas Tengah.
Kiliran Jao Teluk Kuantan, Kabupaten Kuantan Singing, Riau.
Dan 6 penumpang meninggal dunia dalam peristiwa tersebut.
Video amatir rekaman warga memperlihatkan kepanikan warga.
Saat melakukan evakuasi penumpang bus PM Toh yang terguling.
Di Jalan Lintas Tengah Kiliran Jauh, Teluk Kuantan, Riau.
Warga bersama-sama mengevakuasi korban yang terluka maupun meninggal dunia.
Data yang dihimpun dari Polda Riau menyebutkan,
Kecelakaan ini menyebabkan 6 penumpang tewas di tempat kejadian.
Korban tewas terdiri dari 3 perempuan dan 3 laki-laki.
Satu di antaranya, supir cadangan bernama Ridwan.
Dan satu lagi adalah laki-laki berusia 6 tahun.
Sementara korban luka terdiri dari 8 korban luka ringan.
Dan tiga penumpang lainnya mengalami luka berat.
Korban luka ringan maupun luka berat dilarikan ke rumah sakit.
Di Lubuk Jambi dan Kuantan.
Kabid Humas Polda Riau menyebutkan.
Bus PM Toh bergerak dari Solo menuju Aceh.
Namun pada Rabu siang, bus mengalami kecelakaan. Yunita.
Tepat pada jalur tikungan menurun. Ini Sudino.
Di mana kondisi TKP itu adalah jalan penurunan kemudian tikungan.
Jumlah penumpang 18 orang saat kejadian.
Kendaraan ini dikemudikan oleh sopir.
Dengan dua awak kendaraan.
Satu sopir cadangan.
Dan satu sopir yang membawa.
Sejauh ini, Kepolisian Polres Kuansing dan Dinas Perhubungan.
Telah melakukan olah TKP untuk melakukan penyelidikan.
Saat ini, sopir bus sudah diamankan polisi.
Untuk dimintai keterangan.
Pekanbaru, Riau.